Tahun 2022, kabar tidak sedap menghantui perusahaan rintisan Indonesia dan sejumlah startup memilih untuk melakukan pemutusan hubungan kerja terhadap karyawannya guna tetap menjaga cash flow dan perusahaan untuk tetap sehat.
Tidak sedikit pula startup yang menutup unit bisnisnya akibat pertumbuhan bisnis yang tidak signifikan.
Lantas apa sebenarnya yang membuat banyak perusahaan rintisan ini ramai melakukan PHK?
Apakah ada yang salah terkait dengan pola bisnis yang dijalankan selama ini?
Dan untuk membahasnya sudah tersambung melalui sambungan virtual Direktur Eksekutif CORE Indonesia, Muhammad Faisal. Selamat pagi, Mas Faisal.
Selamat pagi, Mbak Megi.
Ya, Mas Faisal, mengapa banyak bisnis startup gagal di Indonesia?
Pertama kita lihat secara mikro dulu.
Jadi karakteristik atau nature daripada
Startup ini kan mengandalkan pada inovasi teknologi ya.
Nah, jadi inovasi ini yang pertama menjadi basisnya.
Nah, produk baik dalam bentuk barang maupun jasa yang ditawarkan, ini semuanya bersandarkan pada inovasi.
Kalau inovasinya bagus, sesuai dengan kebutuhan customer, pasar, ya, maka ini semestinya akan berjalan dengan lancar.
Nah, tapi ada dua faktor yang lain tadi juga disebut.
Ya adalah karakteristik daripada bisnis itu bergantung pada investor umumnya ya.
Salah satunya misalnya dalam bentuk venture capital.
Ini adalah investor atau kucuran dana dalam jumlah besar.
Yang biasanya ini memang pada tahap awal atau pada stage awal daripada bisnisnya ini investor tentu saja dari sisi keuangannya aman ya.
Bahkan sebagian umumnya ini masih dalam tahap awal itu biasanya bakar uang dulu.
Supaya bisa meng-capture customer yang lebih luas, untuk bisa menggaet mitra ya kalau membutuhkan mitra ya.
Nah, ini mitra yang lebih banyak ya.
Sehingga posisinya terbentuk ya.
Begitu establish ekosistemnya, baik dari sisi pasar maupun juga dari sisi mitranya.
Nah, ini kemudian baru kurang lebih sudah bisa berjalan.
Nah ini sedikit biasanya masuk ke tahap berikutnya, yaitu di mana investasi yang tadi.
Yang jor-joran dikeluarkan ini sudah mulai ditarik ya.
Atau dalam artian pengembalian investasi.
Mencari keuntungan dari setelah sudah established.
Nah, ini nature-nya.
Jadi ketika inovasi ditunjang juga dengan dana yang besar ya.
Tentu saja ini syaratnya adalah inovasinya itu bagus sesuai dengan syarat kebutuhan customer.
Ketika sudah masuk juga investasi yang ternyata tidak seperti yang diharapkan.
Nah, ini yang kemudian sedikit demi sedikit tersaring ya.
Apalagi dalam waktu yang sama juga startupnya banyak.
Kalau kemudian menyasar pada customer yang sama.
Dengan inovasi produk yang kurang lebih sama.
Ini berarti kompetisinya makin ketat ya.
Nah, jadi memang ada kompetisi yang mengharuskan akhirnya kalau dengan demand yang sama ya.
Ini salah satunya pasti akan ada yang turun ya.
Nah, itu dalam tataran mikro.
Nah, tapi dalam kondisi tahun ini juga kita melihat kondisi yang lebih makro.
Jadi kita tahu bahwa pada saat yang sama tahun ini ada kenaikan biaya produksi karena inflasi yang meningkat.
Nah, ini tentu saja membutuhkan tingkat competitiveness yang lebih tinggi.
karena harus bersaing dengan kondisi yang lebih mahal
Dengan kondisi di mana biaya produksi itu meningkat.
Nah, kalau kemudian dari competitiveness-nya ini tidak bisa menambah margin dari penjualan.
Dari pasar yang ada.
Ini yang sedikit demi sedikit akhirnya yang tidak mampu akhirnya harus kolaps.
Oke, Mas Faisal. Ya, karena tidak mampu itu tadi.
Menanggung biaya produksi yang terlalu tinggi.
Sementara dari sisi margin keuntungan dengan pasar yang sudah ada makin lama makin ketat.
Ada yang tidak bisa jadi kolaps.
Ada juga yang malah melakukan efisiensi.
Atau yang tadi dikatakan shifting tadi itu adalah.
Rearrange lagi daripada struktur ketenagakerjaan.
Atau struktur personel yang ada di dalam startup.
Tadi ada beberapa poin yang Mas Faisal simpulkan.
Yang pertama adalah inovasinya.
Apakah inovasinya ini memang sesuai dengan kebutuhan pasar?
Dan yang kedua adalah.
Apakah investornya ini cukup komitmen ya?
Dan juga memasuki dana modal.
Dan juga seterusnya.
Apakah cukup komitmen untuk membakar uang?
Atau memodali startup tersebut.
Dan ketiga adalah ekosistemnya ini.
Apakah bisa mendukung startup itu untuk
Bisa lanjut dan growing.
Tetapi kita tarik lagi ya Mas Faisal.
Apakah penyebab startup di Indonesia ini?
Mengalami kegagalan akibat faktor SDM ya.
Seperti kurangnya pengalaman.
Dan juga visi jelas dari founder.
Dan tidak.
apakah ini bisa diperlukan
Menjalankan bisnis tersebut.
Saya rasa itu sangat mungkin terjadi.
Banyak sekali startup yang
Nah, ini tentu saja.
Startup saya rasa dengan bisnis yang lain.
Punya permasalahan yang sama ya.
Tidak betul-betul melihat dari sisi kualitas SDM.
Kemudian dari sisi.
Dan juga efisiensi dalam hal manajemen.
Maka ini akan bisa bernasib sama dengan yang non startup yang tidak berbasis teknologi.
Jadi ada faktor manajerial dan juga faktor SDM yang tentu saja berkontribusi terhadap itu.
Itu di samping tadi ya.
Samping ada tekanan daripada kompetisi di pasar.
Dan juga dari sisi kenaikan biaya produksi akibat inflasi.
Ya, Mas Faisal, dan berdasarkan data dari Kementerian Komunikasi dan juga Informatika,
Saat ini Indonesia terdapat 1.300 startup yang mengikuti program Gerakan Nasional 1000 Startup.
Kalau misalnya kita lihat startup yang bisa mengikuti program ini seharusnya sudah difilter.
Atau seharusnya sudah dibimbing ya oleh mentor-mentornya tersebut.
Kenapa sedikit yang masih bertahan sampai saat ini?
Ya, berarti memang dari sisi program.
Dari sisi pembinaan ini memang perlu memastikan juga.
Mulai dari produk inovasi produk yang ditawarkan.
Ini maksudnya produk bisa barang bisa jasa ya.
Dan bagaimana kemudian pendampingannya sampai kemudian mereka bisa up and running.
Dan potensi pasarnya seperti apa.
Potensi juga kompetisinya seperti apa.
Dan seberapa lama bisa bertahan dengan apa?
Rancangan biayaan ya startup tersebut.
Ini kan semuanya sebetulnya seidealnya harus ada di dalam program pendampingan startup tersebut ya.
Sehingga paling tidak kalaupun memang pasti akan ada yang gagal dari sekian banyak gitu ya.
Tapi tingkat kegagalannya tidak sebesar itu.
Ya, Mas Faisal, ini kalau misalnya kita lihat sepanjang September,
Sejumlah perusahaan startup di Indonesia sudah melakukan PHK atau memangkas karyawannya.
Kita lihat ya, mulai dari Shopee dan juga Tokocrypto ini.
Karena faktor pandemi dan tadi Anda juga sudah menyebut ada juga kenaikan harga BBM dan juga inflasi hingga biaya lainnya semuanya juga meningkat. Dan kalau misalnya kita lihat ekosistem di luar negeri sendiri banyak sekali startup yang sudah terlihat harga sahamnya ini juga sudah turun lebih dari 50%. Apakah ini juga menjadi salah satu faktor kenapa satu persatu perusahaan startup di Indonesia terjadi PHK?
Ya, kita lihat dari sisi kondisi pasar dulu ya.
Kalau saya melihat di kondisi luar ya, pasar di luar.
Dibandingkan dengan dalam negeri, sebetulnya di dalam negeri relatif lebih stabil ya.
Walaupun ada ancaman resesi dan lain-lain.
Rasa dampaknya ke dalam negeri lebih minimal dibandingkan di banyak negara.
Terutama di negara-negara barat ya, di Amerika, Uni Eropa, dan lain-lain yang.
Yang sekarang sedang terancam.
Jadi sisi pasarnya relatif lebih memang berisiko.
Nah, tapi dari sisi di luar masalah pasarnya.
Dari sisi biaya produksi tadi yang saya katakan, salah satunya adalah kenaikan harga BBM.
Ya, baik yang bersubsidi dan non bersubsidi.
Non subsidi juga kan mengalami peningkatan yang sangat signifikan.
Ini berpengaruh terutama pada startup-startup yang mereka sangat mengandalkan.
Misalkan pada efisiensi dari sisi biaya logistik.
Yang mana dia bermitra dengan apa?
Jasa yang delivery ya.
Jasa delivery atau logistik ini tentu saja gantung pada biaya bahan bakar ya BBM.
Nah, kalau biaya bahan bakarnya itu mengalami peningkatan, otomatis dari sisi tingkat keuntungan ya.
Dari pihak yang melakukan delivery barang ini juga akan semakin tipis.
Nah, ini akan mempengaruhi juga dari si e-commerce-nya ya, platform e-commerce-nya.
Walaupun ada juga faktor lain yang saya katakan tadi juga ya.
Pada saat yang sama bisa jadi juga masuk ke dalam siklus berikutnya.
Tahap berikutnya dari siklus bisnisnya.
Yaitu sudah habis ini masanya untuk investasi yang dibakar.
Yang pembakaran uang.
Nah, tahap berikutnya adalah kemudian pengembalian investasi.
Karena anggap bahwa marketnya sudah established.
Nah, jadi bergantung memang ya dari sisi dari ekosistem startupnya yang mana.
Kalau e-commerce memang saya pikir akan sangat terpengaruh oleh kenaikan harga BBM salah satunya.
Tapi kalau yang lebih bergantung pada.
Atau tergantung juga pada kondisi internasional, pasar global.
Ini seperti Tokocrypto ini juga ada faktornya dari kondisi internasional yang mempengaruhi tingkat profitabilitas mereka.
Iya, Mas Faisal, ini menarik sekali ya, Mas Faisal.
Dan kami juga ingin mengetahui.
Apakah PHK perusahaan rintisan ini
Perlu diwaspadai sebagai efek dari gelombang perekonomian global yang tengah lesu.
Karena kalau misalnya kita lihat.
Sebenarnya startup ini adalah kuncinya disruptif ya.
Apakah mereka tidak bisa lolos dari resesi global kali ini? Ya.
Ya, sebetulnya begini.
Karena perusahaan startup ini dia bergantung pada inovasi.
Jadi banyak sebetulnya peluang yang bisa ditangkap oleh perusahaan startup ya.
Karena ini dia model bisnis tidak konvensional.
Kita bisa melihat dalam kondisi pandemi kemarin.
Ketika jualan di.
Misalkan di platform yang offline, Bu.
Penjualan secara offline itu mengalami penurunan.
Dari e-commerce kan justru mengalami peningkatan.
Sebetulnya ada peluang dari situ.
Tapi pada saat yang sama juga.
Ketika ada ancaman.
Ya, akibat ancaman resesi.
ini akan mempunyai
Mempengaruhi juga dari sisi permintaan.
Tapi yang saya katakan tadi,
Sebetulnya kalau yang
Mengandalkan pasar dalam negeri itu.
Sebetulnya masih relatif lebih stabil.
Dibandingkan yang mengandalkan pasar di luar.
Nah, jadi semestinya.
Sepanjang inovasinya cocok ya.
Dengan kebutuhan customer.
Kompetisinya mereka cukup bisa kompetitif.
Bisa menjaga margin untuk supaya survive ya.
Dengan mungkin dengan biaya produksi juga.
Saya rasa semestinya masih bisa bertahan.
Baik, Mas Faisal.
Ini pertanyaan terakhir.
Tahun ini masih banyak startup IPO.
Di tengah ancaman resesi.
Apakah menguntungkan untuk investasi jangka panjang?
Ya, investasi jangka panjang.
Jika kemudian betul-betul melihat daripada.
Daripada startup tersebut.
Sesuai dengan pasar.
Dan sepanjang saya rasa pasar di dalam negeri.
Masih cukup menjanjikan.
Ya, untuk investasi di.
Baik, terima kasih Direktur Eksekutif.
Terkait dengan startup.
Yang mem-PHK karyawannya.
Kita tadi juga sudah melihat.
Dan juga kondisi startup.
Future-nya startup seperti apa?
Mas Faisal sudah bergabung bersama kami.
Di bisnis dan referensi.